Perjuangan Timnas Esports Indonesia di ajang SEA Games 2021 di Vietnam telah berakhir.
Dan secara keseluruhan ada 6 medali yang berhasil disumbang cabor e-sports.
Dan bagaimanakah masa depan e-sports di Indonesia?
Untuk membahasnya sudah bergabung secara virtual bersama kami.
Kepala Pelatih Timnas Esports untuk SEA Games 2021, Richard Permana.
Selamat malam Mas Richard, apa kabar?
Belum kedengaran suaranya nih, Mas.
Mas Richard ini masih ada di Hanoi, Vietnam. Belum pulang berarti.
Halo, halo Mas Rizky, selamat malam.
Sudah nih terdengar. Selamat malam, Mas Richard.
Ini gimana Hanoi cuacanya malam ini?
Oh, hujan berembun, sama tadi di Jakarta sini juga sempat mendung.
Berarti mirip-mirip nih ya.
Oke Mas, kita bahas soal SEA Games 2021 kemarin. Mirip-mirip.
Ini kan total berarti ada 6 medali ya, dua.
Emas, 3 perak.
Ini kan sebenarnya kalau bicara soal targetnya agak jauh nih ya.
Tapi melihat perjuangan kemarin teman-teman di SEA Games 2021 gimana dengan hasil ini?
Ya, dinamikanya kan tetap ada.
Kita memang sudah expect dinamika akan terjadi seperti ini.
Dan untuk nomor yang ditargetkan emas, beberapa ada yang meleset.
Dan beberapa ada yang on point.
Kita berhasil meraih 2 emas, 3 perak, dan 1 perunggu.
Untuk satu nomor unggulan kami yang seperti misalnya.
Mobile Legends itu juga kami harus terpaksa melayangkan protes.
Karena di final kami mengalami berbagai kendala teknis.
Dan juga untuk nomor yang belum berhasil.
Itu juga perjuangannya memang susah sekali, berat sekali.
Karena itu memang game battle royale.
Untuk kita dapetin silver itu kemarin kita juga.
Dari saya pribadi, saya bersyukur sekali kita bisa finish di silver.
Saingan terberatnya dari negara mana sih, Mas, kalau di Asia Tenggara? Kurang satu.
Tuan rumah Vietnam juga jago.
Untuk misalnya kita bicara Mobile Legends.
Memang Filipina memang dari kemarin memang menang terus.
Di sini kita berharap kita bisa mematahkan dominasi mereka.
Namun ternyata di game keempat juga kita mengalami banyak gangguan.
Sehingga kita masih gagal untuk mengukir medali emas untuk nomor Mobile Legends.
Untuk PUBG Mobile Team, jujur kita luar biasa sekali prestasinya.
Patut diapresiasi sangat.
Untuk Free Fire juga kita sangat mendominasi.
Untuk FIFA memang tantangannya di sana ada Thailand juara dunia.
Untuk nomor satu lagi yang kita ikutin Crossfire, itu Vietnam kuat sekali.
Tuan rumah berarti cukup kuat kemarin ya.
Tapi Mas, kalau melihat sendiri dari catatan kemarin dari timnas e-sport kita di SEA Games 2021.
Apa saja sih catatannya atau yang perlu diperbaiki mungkin buat kompetisi berikutnya?
Ya, catatannya mungkin kita akan perbaiki di sistem perekrutan.
Sistem seleknasnya, lalu nanti pelatnasnya juga.
Kita akan tingkatkan juga level pengembangan atletnya atau pengembangan timnasnya.
Sampai mungkin sistem latih tandingnya, lalu sampai pengawalan ketat pada saat kita bertanding nanti di event multi event selanjutnya.
Mungkin seperti itu sih, Pak.
Oke, berarti ada pelatnasnya, ada seleknasnya, tapi saya penasaran deh.
Kalau misalnya mungkin olahraga yang misalnya badminton kita kan tahu ya kayak ada prosesnya, ada audisinya, ada pelatihannya.
Nah, kalau e-sport sendiri ini proses seleksinya, pembinaannya seperti apa, Mas?
Biasanya normalnya atlet-atlet ini kan akan berlaga, berjuang atau berlatih, bertanding itu di level klub terlebih dahulu.
Nah, level klub ini akan bertanding di event-event komunitas.
Liga swasta atau ikut kejuaraan dunianya yang sudah diselenggarakan menahun oleh para publisher game tersebut.
Lalu ketika sebuah level tim nasional membutuhkan atlet terbaik.
Maka kita tinggal menseleksi atlet-atlet mana saja yang selama ini sudah berprestasi tingkat internasional.
Atau mana yang masih di level tingkat nasional.
Lalu kita kumpulkan mereka semua ini ke suatu seleknas.
Lalu ketika mereka lolos dari seleknas.
Nah, di pelatnas ini baru digembleng oleh tim kepelatihannya.
Sehingga mereka layak untuk membela tim nasional Indonesia untuk menghasilkan prestasi terbaik.
Jadi digemblengnya itu ya main gitu ya.
Ya, digemblengnya main.
Kalau main sih mereka udah pasti main. Paling kita.
Mereka tuh udah pasti jago, udah jago banget.
Kita tuh cuma tinggal bantu level up mereka dari sisi-sisi lain yang mungkin selama ini belum mereka rasain.
Atau mungkin mereka belum sentuh juga, mungkin mereka juga belum pernah rasain dan lain sebagainya.
Itu kita siapin semua.
Nah, kalau misalnya kendalanya sendiri dari para atlet kita tuh apa, Mas?
sejauh ini belum bisa maksimal kemarin di sea games dua ribu dua puluh satu
2021? Kurang latihankah atau gimana?
Ya, contoh untuk misalnya nomor pertandingan FIFA Online dan nomor pertandingan Crossfire.
Kendalanya itu servernya itu sudah tidak ada di Indonesia.
Artinya publishernya sudah tidak berada di Indonesia.
Jadi ketika kita mau latihan.
Pada saat kita mau mulai pelatnas.
Itu kita harus nyari VPN yang dapetin ping terkecil ke server Thailand atau ke server Filipina.
Pada saat kita bertanding pun peaknya itu sekitar 60, 70 gitu ya.
Kalau untuk FPS seperti Crossfire itu 60-70 itu udah sedikit ya kurang ideal lah, Pak.
Idealnya kan harusnya misalnya kita latihan ke server Singapura.
Itu bisa pingnya bisa 19 ms atau 21 ms gitu ya.
Untuk FIFA Online juga ada kendala bahasa.
Karena latihannya itu kan bahasa Thailand.
Memang kita sudah hadirkan interpreter untuk kita translate semua bahasa Thailand.
Menuju bahasa Indonesia sehingga mereka bisa setting setiap strateginya sesuai yang pelatih mau gitu ya.
Terus kendalanya ya lagi-lagi lebih ke.
Kalau dua game itu memang kendalanya memang gamenya memang sudah tadi ada di Indonesia.
Tetapi kita punya atlet-atlet profesional yang memang memiliki rekam jejak yang luar biasa di game tersebut.
Oke, terakhir nih Mas.
Kompetisi terdekat yang skalanya nasional dan internasional yang mungkin apa ya?
Jadi perhatian para atlet e-sport di tanah air apa aja?
Banyak sekali sih, Pak.
Kalau saya lihat ada beberapa atlet FIFA kita sekarang mungkin lagi ke Doha, ke Qatar ya.
Lagi tanding kejuaraan dunia mungkin.
Lalu Mobile Legend kayaknya ada tingkat kawasan Southeast Asia.
Terus nanti juga ada kejuaraan dunianya juga.
Lalu untuk PUBG Mobile juga akan level Southeast Asia, lalu ke tingkat dunia.
Baru saja selesai tingkat dunia.
Menuju Liga Nasional kembali.
Terus kejuaraan dunia lagi.
Apa lagi ya, Pak?
Banyak sih, game banyak sekali, Pak.
Banyak ternyata kompetisinya ya.
Berarti kalau bisa dibilang nih agak serius sebenarnya tadi.
Ada kompetisi internasionalnya.
Berarti sebenarnya e-sport ini bukan cuma rekreasi gitu.
Tapi bisa jadi profesi, setuju Mas Richard?
Karena kalau dulu kita main mungkin masih sekedar hobi.
Kalau sekarang udah bisa jadi suatu profesi.
Bahkan ini adalah menjadi sekarang udah jadi olahraga prestasi.
Bahkan nanti di bulan Desember ada kejuaraan dunia IESF.
Itu digelar oleh PBSI dan tim Garudaku itu di Bali, Pak. Nanti.
Oke, jadi kalau misalnya mungkin di rumah dimarahin mama gitu ya. Demikian.
Karena main game terus.
Nanti mungkin bisa dibuktikan prestasinya.
Ada hasilnya gitu ya.
Baik kalau gitu.
Terima kasih Mas Richard Permana.
Kepala Pelatih Timnas Esport untuk SEA Games 2021.
Salam sehat dan selamat beraktivitas kembali.